Ibu Negara Iriana Joko Widodo melepas ribuan peserta Kartini Run 2019 di Silang Monas Minggu pagi.
Lomba lari menyambut Hari Kartini ini tak hanya bagi kaum perempuan, laki-laki pun turut berpartisipasi.
Didampingi istri wakil presiden, Mufidah Yusuf Kala, acara lari ini digelar dengan berbagai kategori.
Yaitu kategori 10K, 5K, Fun Walk, Kids Dash, dan Difabel.
Adapun rute Kartini Run start dari pintu Bundaran Patung Kuda melintasi Jalan Medan Merdeka Selatan, Medan Merdeka Barat, Jalan Gajah Mada, putar balik ke Hayam Wuruk dan finish di pintu Monas depan Istana Merdeka.
Peserta Kartini Run datang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Yang menarik dari perhelatan Kartini Run kali ini, banyak peserta lomba lari yang mengenakan kostum unik dan juga pakaian daerah.
Dari Nganjuk itu Putri Roro Kuning gitu.
Jadi pertama itu kami desain topinya dulu, baru desain bajunya supaya matching.
Lari 5K dengan badannya begini itu beratnya apa, susahnya gimana?
Berat ya, pusing karena nggak biasa pakai hiasan-hiasan dan lebih berat dari yang tahun lalu.
Ya lumayan, ini berat banget.
Ya seru, ramai acaranya.